Pemadaman listrik serentak di wilayah Jakarta, Jawa Barat, dan sebagian Jawa Tengah yang terjadi pada Minggu telah menyebabkan sebagian aktivitas masyarakat dan sejumlah industri terganggu.
Mulai dari gangguan transportasi publik, jaringan telepon hingga gangguan transaksi perbankan.
Selain itu, beban listrik Jawa Barat masih bertumpu pada sisi timur Jawa, sehingga penyelesaian pembuatan aliran listrik baru untuk Jawa Barat dinilai menjadi salah satu solusi mengurangi titik kritis pasokan listrik.
Lalu seberapa besarkah dampak ekonomi dari pemadaman listrik yang terjadi dan bagaimana persoalan ketenagalistrikan dalam negeri?
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Sudah hadir bersama kami di studio Direktur Eksekutif Institute for Essential Services Reform atau IESR, Fabby Tumiwa.
Pak Fabi, terima kasih Pak sudah hadir di CNN Indonesia Business pagi ini.
Pak, pagi ini kalau kita bicara.
Bincang-bincang pasti pertanyaannya sudah nyala ya listriknya gitu.
Kalau dibaca dari berita-berita yang terkumpul hingga pagi ini, PLN sudah mencantumkan nilai kerugian yang ditanggung oleh PLN sendiri, kira-kira sebesar 90 miliar rupiah.
Nah, itu hitungannya juga sudah ada.
Kalau untuk pelanggan sendiri juga kemudian ada yang menuntut ganti rugi.
Namun bagaimana perhitungannya, apakah bisa dijelaskan, Pak?
Ya, sebenarnya kerugian yang disampaikan PLN itu kan secara sederhana disampaikan PLN dari daya yang atau listrik.
Yang tidak bisa dijual ya karena adanya pemadaman.
Tapi kalau dari sisi konsumen itu adalah dari cara menilainya adalah.
Apa yang harus mereka keluarkan untuk memasok listrik untuk kebutuhan sendiri.
Seperti misalkan untuk gedung gedung perbelanjaan, ya, apartemen yang kemudian menggunakan genset ya sebagai backup powernya.
Baik. Pak Feby, sorry, mohon maaf kita akan potong dulu karena kita akan patching untuk melihat kunjungan Presiden Joko Widodo.
Yang saat ini mendatangi kantor pusat PLN di Jakarta.
Presiden Joko Widodo terlihat mendatangi kantor pusat PLN di Jakarta pagi ini.
Akibat pemadaman listrik kemarin yang berlangsung hampir 8 jam di wilayah Jabodetabek dan Jawa Barat.

Itu sempat terjadi juga beberapa ada partial blackout di sebagian sistem Jawa Bali karena ada gangguan pada waktu itu di IBT di Python ya, itu juga tahun lalu kalau itu jadi nggak terlalu lama.
Saya kira untuk yang terjadi kemarin itu cakupannya cukup luas.
Dan apa namanya, untungnya kita masih untung, kejadian itu terjadi pada saat hari Minggu.
Di mana sebagian besar industri itu libur.
Nah, tadi kalau kita lanjutkan, kerugian bagi konsumen PLN itu kan tidak hanya menyediakan listrik sebagai backup powernya.
Tetapi juga kerugian yang ditimbulkan dengan adanya pemadaman listrik.
Nah, jadi untuk beberapa efek ripple effect-nya itu ya.
Jadi untuk beberapa industri misalnya pasokan listrik yang handal ini kan sangat sensitif.
Misalnya untuk tekstil ya, ketika mereka kehilangan listrik secara mendadak dan tidak ada backup powernya.
Maka yang terjadi misalnya kalau untuk pemintalan benang itu bisa rusak.
Kalau kemudian pembuatan kain gitu ya, itu juga bisa rusak.
Nah, ini dampak kerugiannya kan belum kita ketahui.
Lalu juga yang banyak juga menurut saya dengan pemadaman listrik kemarin.
Itu memicu terjadinya pemadaman sistem telekomunikasi.
Hampir semua jaringan telepon itu.
Nah, bisa dibayangkan dengan adanya pemadaman ini.
Maka yang akan dirugikan adalah apa? Belanja online.
Jadi kemarin itu mungkin untuk.
Jadi bukan hanya mall-mall saja pusat perbelanjaan.
Belanja online kan, apa tidak kita tidak bisa.
Jadi dampak ikutannya sangat luar biasa.
Lalu kemudian daerah kawasan kawasan wisata hotel ya.
Yang juga karena gangguan telekomunikasi dan gangguan pasokan listrik.
Itu tidak bisa melakukan transaksi ya.
Jadi orang datang kan sekarang bayarnya pakai ATM.
Bayar pakai debit, pakai kartu kredit.
Yang kemarin itu tidak bisa dilakukan.
Karena ada gangguan listrik dan gangguan sistem telekomunikasi.
Jadi dampak ikutannya sangat luar biasa.
Dan ini kalau mau dihitung secara serius.
Mungkin bisa ketemu angka yang jauh lebih besar daripada kerugian PLN.
Untuk berjualan listrik.
Memang saat ini kita belum melakukan itu.
Karena harusnya memang dihitung persis ya berapa.
Karena sekali lagi dampaknya sangat sangat luas.
Nah, tadi kita juga sudah menyaksikan bahwa PLT Dirut PLN.
Menyatakan hitungannya itu seperti apa berdasarkan dari permen.
Permen ESDM begitu.
Apakah memang demikian simpelnya, Pak?
Perhitungan ganti rugi kepada pelanggan.
Jadi Permen SDM nomor 27 2017 itu kan mengatur tingkat mutu pelayanan PLN.
Di mana tingkat mutu pelayanan PLN itu ada beberapa kategori ya.
Salah satu yang relevan yang diatur di pasal 6 ayat 1 itu adalah kategori lamanya gangguan.
Lamanya gangguan ini artinya gangguan yang dialami oleh konsumen.
Dengan tidak dipasoknya listrik oleh PLN.
Nah, hanya kita harus lihat cermat.
Karena aturan ini sebenarnya memberikan semacam ambang batas kapan ganti rugi itu bisa diberikan.
Jadi ganti rugi itu Jadi maksimum.
Atau minimum berapa jam itu, Pak?
Nah, dari tingkat mutu pelayanan yang sudah dideklar oleh PLN.
Masalahnya sampai hari ini.
Kita nggak tahu karena saya sih.
Sudah declare kah PLN, Pak?
Declare-nya harusnya kepada regulator.
Karena aturannya secara berkala dia harus declare dan yang mengawasi pelaksanaan dari tingkat mutu pelayanan ini adalah regulator.
Kementerian SDM khususnya Dirjen Ketenagalistrikan.
Mereka yang harus menilai.
Tapi publik umum mungkin tidak tahu karena mungkin saja dipasang tingkat mutu pelayanannya di kantor-kantor.
Kantor-kantor PLN.
Tapi kan tidak semua orang pergi kantor PLN ya.
Jadi secara ini memang, nah.
Kalau dihitung Pak, misalnya kemarin kan 8 jam nih kira-kira.
Hingga 10 jam lah mungkin ya bagi beberapa orang.
Dan kalau misalnya tingkat mutu pelayanan yang sudah dideklar oleh PLN.
Katakanlah tidak, misalnya 30 kali 24 jam.
Tapi mungkin hanya 20-an something begitu kali 24 jam.
Jadi tidak akan diberikan ganti rugi? Ya, itu kalau sampai.
Kalau memang itu yang terjadi.
Nah, ini kan harus dihitung ya.
PLN harusnya punya datanya dan regulator yang harusnya mengawasi proses ini.
Yang akan dibayar yang untuk bulan berikutnya.
Itu kepada pelanggan.
Dan kepada pelanggan yang.
Terkena tarif non subsidi.
Nah, ini hanya seperti itu.
Jadi yang dikurangi adalah tagihannya.
Katakan kalau saya bulan depan tagihan saya 1 juta gitu ya.
Karena ada biaya yang lain-lain kan.
Nah, jadi dari tagihan itu yang dari konsumsi listrik saya saja.
Treatment kepada pelanggan pribadi.
Katakanlah perumahan residensial begitu.
Dan untuk tagihan kepada pelanggan bisnis.
Apakah kemudian ganti ruginya juga ada beda ya?
Karena tadi sudah dibahas kan Pak.
Ripple effect-nya dari pemadaman listrik itu.
Jadi ripple effect itu tidak masuk di dalam wilayah cakupan kompensasi.
tidak masuk dalam cakupan kompensasi
Jadi memang kompensasi ini simply secara sederhana.
Melihat berapa konsumsi kita itu yang diberikan potongan.
Tapi dampak dari misalnya kita tidak mengkonsumsi listrik atau listrik tidak menyala.
Itu tidak dihitung gitu ya.
Di luar tanggung jawab PLN.
Nah, seperti misalnya kemarin kita lihat misalnya di sejumlah industri perbankan.
Misalnya ATM tidak berjalan.
Itu kan ada transaksi puluhan triliun ya.
Nah, jadi memang.
susah juga menghitungnya pak ya
Nah, tapi memang begini.
Seperti di industri telekomunikasi, perbankan yang sangat sensitif dengan pasokan listrik.
Memang harusnya mereka sendiri punya backup system.
Di luar pasokan dari PLN.
Nah, backup sistem ini yang kemarin kalau kita lihat untuk sistem telekomunikasi nggak berjalan dengan baik gitu ya.
Karena misalnya harus dilihat juga.
Jadi ripple efeknya itu bukan sekedar karena listrik mati.
Tapi karena sistem jaringan telekomunikasi mati menyebabkan kemudian dampak dampak yang lain.
Nah, Pak Feby.
kalau kita lihat
Kita lihat juga kan penyebab dari padamnya listrik itu karena adanya seperti PLN katakan gangguan.
Pada transmisi aliran listrik dari timur ke wilayah barat Jawa begitu.
Yang biasanya dilakukan setiap hari mungkin sekitar 2.000 hingga 3.000 megawatt yang ditransfer.
Nah, kemarin kan weekend nih.
Jadi kemungkinan juga tidak akan sebesar itu.
Dan sedang dirawat begitu transmisinya.
Namun ada gangguan.
Mungkinkah fasilitas-fasilitas publik baru yang bermunculan di Jakarta?
Katakanlah seperti KRL, kemudian MRT.
Itu bisa berdampak tidak sih Pak kepada meningkatnya penggunaan listrik di daerah barat begitu?
Jadi memang yang agak menarik itu ada satu statement yang disampaikan oleh PLN.
Bahwa terjadi lonjakan demand yang mungkin tidak diantisipasi sebelumnya.
Dibandingkan dengan hari-hari libur lain.
Misalnya hari Minggu beberapa minggu yang lalu atau minggu kemarin.
Jadi tidak diantisipasi.
Nah, bisa jadi kalau saya duga begini.
Ini kan hari Sabtu Minggu kemarin itu orang ramai dengan apa? Hajatan.
Kawinan itu bisa lostrum, bisa banyak aktivitas yang butuh banyak listrik.
Karena pendingin nyala, apa aktivitas lain nyala.
Bisa saja terjadi lonjakan, tapi harusnya tidak besar.
Dan ini harusnya bisa diantisipasi.
Yang tidak diantisipasi itu adalah terjadinya kegagalan di saluran transmisi 500 kV Ungaran di Ungaran Pemalang.
Yang menyebabkan kemudian 2000 megawatt nggak bisa ditransfer.
Karena tiap hari sekitar 2.000 3.000 megawatt.
Nah, ada sirkuit yang mengalami perawatan.
Yang dua itu.
Entah kenapa rusak.
Nah, penyebab rusaknya kita nggak tahu.
Tapi dengan rusaknya itu secara otomatis pasokan dari timur sebesar 2000 megawatt nggak bisa dibawa ke barat.
Nah, kemungkinan sejumlah pembangkit-pembangkit cadangan di Jawa Barat itu juga tidak siap pasok.
Jadi mungkin cadangannya banyak kemarin di Jawa Timur.
Karena kalau kita lihat data PLN, kebutuhan diestimasi kemarin bebannya 19.000 megawatt.
Ketersediaan pasokan 23.000 megawatt.
Jadi harusnya cukup dong.
Hanya mungkin saja cadangan itu tidak di Jawa Barat.
Mungkin Jawa Barat hanya sedikit.
Jadi ketika kekurangan 2000 megawatt di Jawa Barat.
Transfer dari.
Ya, kekurangan apa.
Dari timur tidak bisa ditransfer kelebihan dayanya.
Pembangkit di Jawa Barat tidak siap gitu.
Nah, untuk menanggulangi masalah ini, Pak,
Ini kan ada cadangan yang ditransmisikan begitu.
Kalau jalurnya diputus, katakanlah tidak usah menggunakan transmisi.
Apakah persoalannya kemudian akan jadi beres begitu?
Ya, jadi memang untuk merancang power system itu kita harus membuat ini ya, apa, kriteria-kriteria kehandalan.
Jadi misalnya untuk jalur transmisi itu selalu misalnya dihitung, misalnya yang banyak rumus dipakai itu N-1.
Artinya kalau satu jalur transmisi itu mengalami gangguan.
Jalur transmisi lain bisa cukup untuk memasok.
Ini sebenarnya menjadi standar di dalam perencanaan power system.
Nah, hanya kan memang ada kebutuhan yang meningkat.
Sehingga kalau kita lihat sistem kelistrikan ini kan itu terdiri dari adanya pembangkit, adanya gardu induk.
Tegangan ekstra tinggi, ada jaringan transmisi, ada gardu induk, ada trafo, ada jaringan distribusi.
Jadi ini sangat kompleks.
Nah, penguatan itu harus dilakukan di masing-masing sistem.
Nah, terutama memang untuk Jawa Barat ini harus dipikirkan adalah bagaimana cadangan dayanya cukup.
Jadi nggak selalu bergantung dengan cukup besar dari Jawa Timur gitu.
Jadi ini yang sering kali terjadi, yang tahun lalu juga karena Python mengalami gangguan.
Jalur transmisi dari Python mengalami gangguan.
Sebagian Jabodetabek, Jawa Barat juga padam gitu.
Sebagai closing statement singkat saja, kemudian apa yang harus dilakukan baik oleh pemerintah,
Kemudian juga PLN begitu untuk menjaga agar hal ini tidak terulang lagi di kemudian hari.
Yang jelas praktek yang lazim di negara-negara lain ya, itu adalah kalau ada kejadian yang extraordinary.
Pemadaman yang masif seperti yang dialami kita kemarin, itu biasanya regulatornya dalam hal ini Kementerian SDM di Indonesia.
Itu melakukan investigasi.
Investigasi itu dilakukan oleh para ahli ya dengan orang dari Kementerian SDM dan dari PLN.
Investigasi ini sebenarnya untuk menemukan apa akar masalahnya.
Karena faktor yang dibilang kan terjadinya kerusakan pada jaringan transmisinya.
Tapi apa yang menyebabkan itu?
Kerusakan pada jaringan transmisi.
Apa yang menyebabkan itu?
Nah, faktor ini bisa karena faktor teknis, faktor non teknis, faktor organisasi, faktor sabotase, ya, faktor yang sifatnya berkaitan dengan organisasi PLN juga bisa.
Jadi yang saya katakan investigasi itu untuk memahami events ini.
Dan kemudian yang perlu dicari adalah akar masalahnya.
Nah, kalau akar masalahnya ketemu, maka kemudian dilakukan perbaikan-perbaikan untuk meningkatkan kehandalan sistem tadi.
Mungkin akar masalahnya bukan soal pembangkit.
Akar masalahnya bisa saja soal pengorganisasian kewenangan di sisi PLN bisa saja.
Atau kesalahan operator yang kurang training, bisa aja loh.
Nah, ini yang perlu diketahui.
Dan itu investigasi secara lengkap dan diumumkan kepada masyarakat.
Hasilnya itu saya kira membuat kredibilitas penyediaan tenaga listrik di Indonesia menjadi lebih baik.
Baik, terima kasih Pak Fabby Tumiwa atas waktunya di CNN Indonesia.
Pak, sekali lagi.
Itu tadi bincang-bincang kami dengan Fabby Tumiwa, Direktur Eksekutif dari Institute for Essential Services Reform.
Dan CNN Indonesia Business akan kembali sesaat lagi. Tetaplah bersama kami.